Oke, kita kembali ke dialog kita malam hari ini.
Yang belakangan juga menjadi sorotan khususnya nih bagi kita.
Media dan jurnalis soal larangan peliputan, perekaman soal persidangan oleh MA kemarin.
Ini isunya dekat sekali dengan kita.
Ombudsman justru mengatakan bahwa itu sah sah saja.
Tapi kemudian YLBHI atau ICJR juga menolak bahwa itu adalah bentuk kesewenang-wenangan.
Mbak Uni gimana melihat ini?
Ya, segala sesuatu yang membatasi pekerjaan jurnalistik.
Yang ditujukan untuk kepentingan publik.
Tentu nggak boleh dibiarkan ya.
Apalagi kalau itu kemudian ingin menutup nutupi persidangan yang ada.
Jadi posisi saya sebagai jurnalis, sebagai mantan dewan pers.
Selalu menolak sikap sikap siapa pun lembaga maupun individu.
Yang mencoba untuk menghalang halangi pekerjaan jurnalistik.
Yang dimaksudkan untuk menyampaikan informasi yang sebenar benarnya kepada publik.
Untuk kepentingan publik.
Berarti ini akses keadilan ke masyarakat akan ditutup begitu ya, Bang Arzul ya?
Sehingga kemudian keterbukaan informasi ini juga.
Korelasikan dengan undang undang kan ini juga menyalahi begitu.
Harap diingat bahwa kerja jurnalistik adalah kerja yang diatur dan dilindungi oleh undang-undang.
Dalam hal ini adalah Undang-Undang 40 tentang pers.
Jadi sepanjang menyangkut kepentingan publik.
Media bekerja dan mereka yang menghalang halangi itu bisa pidana.
Nah, perihal larangan memotret dan merekam itu juga menurut saya bisa jadi salah satu hal yang bisa dipersoalkan.
Karena apa? Karena media, wartawan sejatinya kan melakukan.
Kontrol terhadap jalanannya sidang.
Kita tahu bahwa sering sekali dalam berbagai kasus terutama korupsi.
Keputusan hakim itu bisa berbeda dengan fakta fakta persidangan. Gitu.
Jadi ke mana kala itu terjadi maka wartawan bisa mengungkap kembali.
Atau publik bisa merefer kembali pada jalannya sidang yang dilaporkan oleh wartawan.
Kalau wartawan dilarang, bagaimana kontrol itu bisa dilakukan?
Bagaimana kita memastikan persidangan kita, sistem peradilan kita bisa berjalan seperti yang diharapkan.
Oke, oke. Dan akhirnya kemudian setelah kita tahu.
Bahwa Ketua MA ini perintahkan Dirjen untuk mencabut aturan larangan memfoto sidang.
Dan ini beritanya per hari ini, 28 Februari 2020.
Artinya memang ini juga menjadi fokus yang juga menyalahi undang undang yang berlaku.
Bahwa kemudian tugas tugas jurnalistik ini memang sudah seharusnya.
Kalau ujuk-ujuk ada keinginan untuk melarang itu justru menimbulkan kecurigaan.
Apa yang mau ditutup-tutupi?
Nah itu dia, itu yang juga menjadi pertanyaan.
Apa sebenarnya poin yang ingin dijadikan sebagai landasan kenapa harus dilarang?
Begitu, karena selama ini keterbukaan itu juga bisa kita saksikan bersama.
Apalagi untuk persidangan persidangan seperti ini.
Oke, karena waktu kita juga memang sudah sangat singkat.
Kita akhiri editorial view kita malam hari ini.
Terima kasih Mbak Uni sudah hadir malam ini dan Bang Arzu sudah hadir malam ini.
Apa tadi perbincangan kita ini bisa ditangkap intisarinya sehingga kemudian ini bisa menjadi perspektif lain yang.
Atau jadi bahan perdebatan yang lain.
Mungkin juga bisa jadi bahan perdebatan oleh pihak lain.
Terima kasih Pak Uni.
Dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Ferdi Ilyas, sampai jumpa.